Setelah sempat diskors sampai dua kali karena klaim sepihak Setnov akan kondisi kesehatannya,
Jaksa penuntut umum dari KPK akhirnya membacakan surat dakwaan terhadap Setya Novanto.
Setya Novanto didakwa melakukan tindak pidana korupsi dalam proyek pengadaan KTP elektronik.
Jaksa KPK mengungkapkan peran Setia Novanto yang turut mengatur proyek ini secara bersama-sama.
Novanto didakwa menerima uang senilai 7,3 juta dolar Amerika.
Nasional untuk selain membuat kesepakatan dengan Burhanuddin Napitupulu.
Andi Agustinus alias Andi Narogong yang memiliki kedekatan dengan terdakwa.
Mengajak Irman untuk menemui terdakwa selaku anggota DPR RI.
Yang juga selaku Ketua Fraksi Partai Golkar.
Karena terdakwa selaku ketua fraksi Partai Golkar dipandang sebagai kunci keberhasilan.
Pembahasan anggaran pekerjaan penerapan KTP elektronik.
Atas ajakan tersebut, Irman menyetujuinya.
Terdakwa bersama Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Melakukan pertemuan dengan Irman Sugiarto dan Diah Anggraeni.
Terkait persiapan proses penganggaran pekerjaan penerapan KTP elektronik.
Pada pertemuan tersebut terdakwa menyampaikan.
Di Depdagri akan ada program IKTP yang merupakan program strategis nasional.